Hai, Mall Update kembali menemui Anda bersama saya Rizky Harisnanda.
Dan saya Ratu Nabila dari Kanal Movies.
Ada sebuah film drama romantis yang bisa menjadi referensi tontonan Anda.
This Beautiful Fantastic berkisah tentang Bella.
Seorang wanita muda yang bercita-cita menjadi penulis buku anak.
Namun untuk membiayai hidupnya, ia harus merawat sebuah kebun yang terbengkalai.
Bella juga harus berhadapan dengan seorang pria tua yang pemarah.
Dari Kanal Kids, jangan lewatkan nostalgia lagu anak-anak dalam Sofa Kuning.
Rindu dengan lagu anak-anak masa kecil kita dulu?
Sofa kuning adalah jawabannya.
Bernyanyi bersama si kecil juga akan semakin seru dengan permainan interaktif.
Melalui aplikasi Mola TV yang berhadiah total ratusan juta rupiah.
Kesempatan ini bisa Anda menangkan.
Tiap Sabtu pukul 18.30 waktu Indonesia Barat. Dansa.
Untuk para pecinta bola, Mola TV akan mengisi akhir pekan Anda.
Dengan laga-laga seru dari ajang UEFA Nations League.
Tim Matador Spanyol bisa mempertahankan posisi puncak klasemen grup.
Jika berhasil mengalahkan Swiss. Ginter.
Sementara tim Panzer Jerman mengincar kemenangan perdana di UEFA Nations League musim ini.
Saat bertamu ke
Selanjutnya ada big match Inggris versus Belgia.
The Three Lions wajib menang jika ingin mengambil alih puncak klasemen grup 2.
Gli Azzurri Italia bertekad mempertahankan posisi teratas grup 1 saat bertamu ke Polandia.
Terakhir ada big match yang mempertemukan penguasa grup 3 Prancis versus Portugal.
Semua tayangan Mola TV tadi bisa Anda nikmati melalui streaming box.
Atau Anda bisa mendownload Mola Apps di smartphone.
Selain itu juga ada paket premium entertainment Rp65.000.
Anda bisa menonton semua konten sport, movies, hits, hingga living.
Sampai jumpa di Mall Update selanjutnya.